Selanjutnya dari hasil keputusan Rapimnas 5 di Yogyakarta.
Itu sudah tahapan yang pertama adalah saya menyampaikan hasil itu ke KIB.
Beberapa hari yang lalu dan semuanya sudah memahami itu.
Dan KIB tidak menyatakan ya bubar, tidak.
Tetapi justru saya punya tugas masing-masing partai politik termasuk saya.
Sebagai Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan mengajak ya, KIB untuk bersama dengan.
Pilihannya sama dengan P3.
Itu terjadi, maka yang saya sampaikan itu namanya menjadi KIB plus. Ya.
Tapi manakala itu berbeda, yaitu keniscayaan dalam suatu perpolitikan nasional kita. Ya, itu adalah keniscayaan politik.
itu adalah kenesayaan politik